Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyebut ada 401 orang di ibu kota yang meninggal.
Dengan pemakaman prosedur pasien positif COVID-19.
Sebagian dari yang meninggal dunia itu merupakan pasien dalam pengawasan.
Yang hingga kini belum mendapatkan hasil laboratorium hingga meninggal dunia.
Jumlah yang meninggal karena yang meninggal dimakamkan dengan cara COVID.
Itu ada 401 kasus, Pak. Hari ini saja sudah 38 orang, itu pagi tadi, sampai jam 12 siang.
Nah, bila kita melihat dari pelajaran di tempat lain, kasus yang confirm selalu lebih kecil jumlahnya.
Dibanding yang senyatanya, Pak. Biasanya setelah satu bulan kemudian kita baru tahu.
Berapa jumlah yang terjadi saat ini.
Nah, kalau kita proyeksikan, Pak, misalnya bisa dikembalikan, misalnya kita kembali menggunakan
Jadi angka tadi, Pak. Misalnya saat ini sudah ada 400 orang yang meninggal, sebutlah tingkat kematiannya.
Adalah 10%.
Proyeksi kita yang saat ini sudah ada itu 4.000 kasus, Pak.
Bila itu 10% yang meninggal, bila yang meninggal 5%, maka artinya kita ada 8.000 kasus, Pak, di Jakarta ini.
Jadi jumlah yang dites positif, hasilnya positif itu tergantung kecepatan kita melakukan testing.
Karena yang ditesnya sedikit, maka jumlah.
Yang confirm positif jadi sedikit juga.